Minta izin kepada Yang Mulia untuk tidak membacakan semuanya.
Sebagian di antara pembelaan kami ini ada juga yang dibuat bentuk-bentuk tabel.
Yang dibuat dalam bentuk PowerPoint.
Jadi nanti kami menjelaskan juga melalui PowerPoint.
Supaya singkat juga semuanya.
Ya, diputarkan situ.
Dan ini biasa kami lakukan di KPK di Jakarta Selatan.
Biasanya melakukan untuk menjadi jelas.
Tapi kan dibacakan ya nanti.
Ya, dibacakan, tapi ada PowerPoint yang dijelaskan nanti di situ.
Bukan gambar ya?
Indonesia Breaking News. Saat ini sudah berlangsung sidang kasus pembunuhan Mirna.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat dengan agenda pembacaan pledoi.
Atau pembelaan dari Jessica Kumala Wongso.
Mari kita ikuti bersama.
Utuh pembelaan kami, termasuk misalnya keterangan saksi, fakta dan sebagainya.
Di sini kami ambil hanya titik saja yang boleh dibacakan. Nanti.
nanti di samping ini
Kami juga serahkan juga nanti yang mulia.
Supaya Bang Mulia juga bisa membacanya lebih mudah.
Terima kasih Yang Mulia.
Nota pembelaan pledoi kami ajukan terhadap terdakwa atas.
Kepada Yang Mulia Majelis Hakim Perkara Pidana nomor 777 Pit B.
PN Jakarta Pusat di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Pertama-tama, marilah kita ucapkan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Dan pengasih, karena atas berkat dan bimbingannya kita sampai pada persidangan hari ini.
Untuk itu kami mengucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Majelis Hakim.
Yang telah dengan sabar dan penuh kearifan memimpin persidangan ini.
Khususnya kepada Yang Mulia Ketua Majelis Hakim.
Kami haturkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dan kearifan yang luar biasa.
Yang memberikan kesempatan yang seluas-luasnya kepada jaksa penuntut umum.
Dan juga kepada kami untuk melaksanakan tugas masing-masing.
Dalam proses penegakan hukum dan kebenaran.
Demikian juga kepada saudara jaksa penuntut umum.
Kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas kerjasama yang baik selama ini.
Meskipun kadang-kadang kita sering berbeda pendapat.
Tetapi perbedaan tersebut selalu kita gunakan untuk tujuan penegakan hukum yang kita cita-citakan.
Majelis Hakim yang mulia, saudara penuntut umum yang terhormat.
Di hadapan kita duduk seorang perempuan muda usia 28 tahun.
Mencoba tegar dan tenang.
Walaupun di dalam hati penuh kesedihan.
Kesedihan dan kehancuran yang luar biasa.
Karena harus menanggung penderitaan yang tiada tara.
Dikurung selama 4 bulan di sel tikus atau sel T Polda Metro Jaya.
Tanpa matahari dan udara yang cukup.
Lampu menyala terus dan tidak bisa dimatikan.
Sehingga merusak matanya karena harus tidur dengan lampu menyala terus-menerus.
Sementara di luar ruangan.
Dan hanya ada satu lubang kecil untuk bisa melihat keluar.
Sekarang dia ditahan di lembaga pemasyarakatan Pondok Bambu.
Yang suasananya lebih baik dari shelter tersebut.
Sudah 4 bulan ia di sana.
Masa depannya hancur.
Dan semuanya ini terjadi tanpa ia tahu apa sebabnya.
Ia dituduh melakukan pembunuhan berencana atas diri sahabatnya.
Perbuatan mana ia sendiri tidak pernah lakukan?
Dia adalah Jessica Kumala Wongso.
Tidak terbayangkan betapa menderitanya Jessica Kumala Wongso ini.
Tentu kita punya anak perempuan atau saudara.
Adik atau kakak perempuan.
Tentu kita tidak dapat menerima keadaan itu.
Kalau terjadi kepada keluarga kita.
Dia harus menderita atas perbuatan yang tidak pernah ia lakukan.
Ia hanya sial.
Berada di tempat yang salah.
Yaitu di restoran Oliver.
Dan pada waktu yang salah.
Namun semuanya sudah terjadi.
Jessica Kumala Wongso harus berjuang untuk menyelamatkan dirinya.
Kalau tidak, ia harus meringkuk di dalam penjara seumur hidup.
Atau mungkin dihukum mati.
Tidak ada yang dapat dilakukannya.
Kecuali memohon keadilan.
Kepada Yang Mulia Majelis Hakim.
apa yang harus dilakukan
Apa yang sesungguhnya terjadi?
Benarkah Jessica Kumala Wongso
Membunuh dengan rencana terhadap sahabatnya tersebut.
Hanya karena ia pernah.
Dinasihati oleh almarhum Wayan Mirna Salihin.
Untuk putus dengan pacarnya.
Kami kira tuduhan tersebut.
Sangat tidak masuk akal.
Hanya karena dinasihati oleh.
Untuk putus dengan pacar.
Lantas dia harus datang dari Sydney ke Jakarta.
Untuk melakukan pembunuhan.
Berencana terhadap Wayan Mirna.
Kami kira alasan ini sangat tidak masuk akal.
Dan hanya alasan yang dibuat-buat saja.
Apalagi setelah Jessica Kumala Wongso.
Berada di Jakarta.
Dan Jessica Kumala Wongso.
Wayan Mirna Salihin menjemput Jessica Kumala Wongso.
Dan diajak makan di Kelapa Gading.
Bersama Arief Setiawan Sumarko.
Mereka begitu akrab.
Bahkan dalam pertemuan.
Tersebut sempat Jessica Kumala Wongso.
Mengatakan kepada Wayan Mirna dan Arief.
Cari dong cowok yang baik.
Di Jakarta ini untuk saya.
Demikian kira-kira dialog.
Tidak ada sedikit pun tanda-tanda kebencian.
Di antara Jessica Kumala Wongso.
Tetapi lantas mengapa?
Dan dengan alasan apa Jessica?
Kumala Wongso didakwa melakukan pembunuhan.
Berencana terhadap Wayan Mirna Salihin.
Yang lebih aneh lagi.
Harus Jessica Kumala Wongso lah.
harus jessica kumala wongso
Seandainya benar Wayan Mirna Salihin mati karena dibunuh.
Maka masih banyak kemungkinan lain.
Yang mungkin menjadi pelaku pembunuhan.
Kalau betul Wayan Mirna Salihin mati karena dibunuh.
Menyatakan duka cita yang sebesar-besarnya.
Kepada Mirna Salihin.
Kiranya Tuhan menempatkan arwahnya.
Dengan damai di tempat yang maha tinggi.
Kami melihat saudara Darman Salihin.
Juga saya akan menutup.
Segala kemungkinan tersebut.
Dan semata-mata harus.
Jessica Kumala Wongso yang bersalah.
Terus terang kami selalu.

Apalagi kami melihat kedekatan.
Antara saudara Dermawan Salihin.
Dengan penuntut umum selama di persidangan.
Menjadikan kami risau.
Ada apa sebenarnya dibalik semua ini?
Tidak pernah diperiksa oleh penyidik.
Paling tidak tidak pernah dihadirkan.
Dalam persidangan ini.
Padahal wajar sekali kalau pemiliknya.
Didengar keterangannya dalam kasus ini.
Sama sekali pemiliknya tidak pernah.
Didengar di dalam pemeriksaan.
sehingga informasi yang diperoleh
Persidangan ini.
Sehingga informasi yang diperoleh menjadi kurang lengkap.
Demikian juga restoran Starbucks.
2,5 jam sebelum kematiannya.
Restoran Starbucks tersebut.
Tidak pernah diperiksa.
Padahal bicara tentang.
Teori kemungkinan, maka bisa saja.
Almarhum Wayan Mirna minum di restoran tersebut.
Dan kemudian setelah di restoran Oliver.
Dan minum kopi, ia meninggal.
Yang bisa saja kopi tersebut.
Bercampur dengan minuman yang diminum.
Mirna Salihin di Starbucks tersebut.
dan menyebabkan kematiannya
Kematiannya.
Penyidik juga tidak pernah memaparkan.
Riwayat kesehatan almarhum Wair Mirna Salihin.
dan tidak pernah dibuka oleh penyidik
Dan tidak pernah dibuka oleh penyidik.
apa sebaliknya almarhum wain mirna
pernah sakit jantung
Apa sebaliknya almarhum Wayan Mirna pernah sakit jantung?
Atau sakit yang lain.
ataukah ahru umayyan mirna salihin mengkonsumsi obat diet
seperti yang kita baca di media masa
Seperti kita baca di media massa.
Seharusnya demi keadilan.
Semua latar belakang medis.
Daripada almarhum pun.
Harus diperiksa untuk mengetahui.
Apa sesungguhnya yang terjadi?
Tentunya sekiranya rekam medis.
Bahar Mirna Salihin tersebut dibuka.
Dalam persidangan sebab musabab.
Kematian Wair Mirna Salihin ini.
Mungkin akan terang dan jelas.
mungkin akan terang dan jelas
Semua hal ini menjadikan kita bertanya-tanya.
Jessica Kumala Wongso yang bersalah.
Apa salah Jessica?
Bukankah kita tahu?
Tidak seorang pun yang melihat Jessica Kumala Wongso.
Memasukkan sesuatu ke dalam gelas.
Bahkan tidak seorang pun yang
Melihat Jessica Kumala Wongso.
Memindahkan gelas Wayan Mirna Salihin.
Benar pernah memegang.
Atau memindahkan gelas.
Tentu pasti ditemukan.
Sidik jari Jessica Kumala.
Di gelas tersebut.
Sidik jari Jessica.
Tidak ada di gelas tersebut.
Ada 17 orang.
Yang berada di restoran Oliver.
Di samping tamu yang lain.
Restoran tersebut terbuka.
Semua tamu bisa melihat.
Satu sama lain.
Tidak ada yang tersembunyi.
Ada memasukkan cyanida ke dalam.
Melihat perbuatan Jessica tersebut.
Mereka bisa lihat.
Bahkan mengenai sedotan pun.
Mereka bisa lihat.
Mana mungkin mereka tidak bisa melihat.
Kalau Jessica Kumala ada memasukkan sianida.
Ke dalam gelas Wayan Mirna Salihin.
Tetapi karena faktanya.
Memang Jessica tidak ada memasukkan.
Sianida ke dalam gelas vial Mirna.
Maka tentu mereka juga.
Tidak mungkin bisa melihat.
Adanya perbuatan tersebut.
Keanehan dan kejanggalan.
Dapat kita lihat.
Yang sudah lama tinggal di Australia.
Merencanakan pembunuhan di tempat.
Di mana ia sendiri tidak pernah ke restoran Oliver.
Bagaimana mungkin seorang diri?
Berencana membunuh sahabatnya.
Tanpa ada usaha untuk melarikan diri.
Atau menghindar dari kejadian tersebut?
Seorang yang berencana membunuh.
Seseorang dengan racun.
Mengetahui bahwa yang dibunuhnya.
Itu akan mati di hadapannya.
Orang akan menduga dan menuduhnya.
Apakah hal ini mungkin?
Hanya orang yang kurang waras lah.
Yang mau melakukan perbuatan sebodoh itu?
Tetapi entah karena apa.
Penuntut umum tetap memaksakan kasus ini.